Bangga. Nah makanya bayanginnya yang seneng-seneng dong. Papi bisa aja deh. Gitu dong, Papi seneng lihat kamu senyum. Nggak ada di dunia ini yang lebih cantik senyumnya seperti senyum Reva. Papi udah. Habis senyumannya anak papi sih. Ya, yaudah, papi kamar dulu ya sayang ya. Iya.
Udah gak menggigil lagi, udah lebih baik kok.
Apa dibawa ke dokter aja kali ya?
Gak usah lah, kayaknya Raya cuma kecapean aja kok.
Kata Abah, dia hanya perlu istirahat dan banyak makan.
Kamu juga istirahat, Ki. Kamu harus jaga kondisi, nanti kamu malah yang sakit.
Ya udah sana istirahat.
Ray cepet sembuh deh. Ini mama juga istirahat ya.
Bung. Bung. Wah. Eta tong dicampur di tempat.

Wah, rambutnya si Sarding ya dari dulu juga tidak pernah acak-acakan.
Ini mau dipajang apa mau disimpan, Bah?
Dipajang atuh supados.
Nanti kalau customer lihat ya.
Itulah pokoknya biar kelihatan.
tuh pasang ya
apa si sarding ngantuk
Ya, bener Abah.
Mata saya juga sudah seberapa watt ini.
Kita istirahat aja lah dulu ya.
Kan besok bisa dilanjut lagi.
Biasa lagi suka begadang.
Kuat sampai pagi.
Sekarang baru jam sabaraha geus.
Bah, kalau sekarang mah beda.
Faktor umur, ari bareto mah ya.
Bareto mah masih muda mah sok.
Sampai pagi juga kita begadang mah kuat.
Sekarang mah tuh aduh.
Tong bolak-balik wae.
Lieur saya teh melihat kamu tuh bolak-balik terus.
Udah tahu dia sakit ya.
Kayak dikasih apa sama doa.
Jangan bolak-balik itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Apa dibawa dokter aja ya, Pak ya?
Ya dibawa ke dokter tuh kalau sakit mah, ya.
Bukan dibawa ke montir.
Tapi kalau saya mah merasa aneh nih teh si Neng Raya sakit teh.
Dulu ke Bandung, ke Garut, ke Banjaran.
Tidak pernah sakit naik motor ya?
Tapi sekarang sakit euy. Tah.
Bahkan si Neng teh tukang balap.
Masa masih kenal sama yang namanya angin?
Blebes asup ka jero. Ya.
Ya memang sudah waktunya we.
Waktunya sakit ya sakit.
Manusia tidak ada yang sehat selamanya, kamu pikir.
Naon? Bikin kaget aja.
Waktu teh.
Kemot, kamu harus senang.
Si Neng kan sudah makan obat.
Insya Allah nggak ada apa-apa.
Sekarang kita doakan semoga cepat sembuh.
Kamu lagi kenapa mikirin Boy?
Reva khawatir banget deh Pi sama Boy.
Tadi kan Reva sama teman-teman datengin ke tempat karantinanya Boy kan.
Terus kita ngeliat Boy itu di training sampai kayak setengah pingsan gitu, Pi.
Dan kayaknya pelatihnya juga galak lagi ngomel ngomel terus.
Reva takut aja boy terlalu diporsir atau mungkin dipaksa banget.
tapi kebetulan boy itu di training
tapi kebetulan boy itu di training

pakai berlinang air mata
Mata.
pakai berlinang air mata
orang serius juga
Juga.
Yang namanya latihan buat pertandingan itu hal yang biasa.
Apalagi ini pertandingannya tingkat internasional.
Jadi apa yang dilakukan Boy itu bukan hanya membela buat dirinya, untuk kemenangan dirinya.
Tapi dia berjuang untuk kepentingan negara.
Makanya disebut bela negara.
Makanya pelatih harus mempersiapkan dia sebaik mungkin.
Dan Papi percaya, Boy bisa kuat menghadapi itu.
Udah, percaya sama papi.
Doain aja. Iya, amin.
Bangga nggak kalau seandainya Boy jadi juara?
Makanya bayanginnya yang seneng-seneng.
Papi bisa aja deh.
Gitu dong, Papi seneng lihat kamu senyum.
Gak ada di dunia ini yang lebih cantik senyumnya.
jadi senyumnya juga
Habis senyumannya anak papi sih.
Yaudah, Papi kamar dulu ya sayang ya.
Jangan sedih lagi.
Udah gak sedih nih, udah senyum.
Cukup untuk hari ini.
Kamu bisa tidur dengan cepat.
Karena besok setelah sholat subuh.
Kamu sudah mulai latihan fisik.
Kalau begitu kita-kita mau pamit pulang dulu.
Dan saya harap kamu bisa tidur, bisa istirahat dengan sebaik-baiknya.
Saya harap kamu mematuhi peraturan yang sudah ditetapkan.
Ingat, tidak boleh telpon.
Tidak boleh menerima telepon tanpa persetujuan kita-kita.
terima kasih coach
terima kasih coach
terima kasih coach
terima kasih coach
Apalagi sampai kamu keluar dari lingkungan pelatihan ini.
Yaudah, kamu istirahat ya.
Kalian harus ingat.
Kalian harus memastikan.
Boy tidak melakukan pelanggaran aturan.
Latihan.
Dan jangan biarkan Boy pergi dan keluar dari sini.
Aman.
Eh, deket-deket.
Kenapa sih, Mak? Tidur sendiri, kenapa jadi ada apa?
Ya, alhamdulillah atuh.
Kalau kalian akrab tidurnya mama mah seneng.
kalau gitu ya

Udah enakan, Neng.
Eh, geus pupur euy.
Udah enakan kan?
Mulai enakan kok.
Cuma agak lemes aja.
Ya udah kalau gitu.
Neng sekarang banyak-banyak istirahat.
Banyak makan.

banyak makan banyak minum
makan yang mama suapin
Udah dibeliin Mondi bubur.
Oh.
Neng gak mau makan, Ma.
Eh, walaupun pahit juga harus dipaksakan.
Atau kudu ada yang asuh.
Kemarin mah teman Abah ya.
Ada yang nggak mau makan tiba-tiba.
ya udah makan nenek
kalau pahit enggak apa apa
Dipaksa sebentar aja.
Yang penting cepet sembuh.
Perutnya kan harus diisi terus.
Neng mau makan tapi minta ditemenin semuanya di sini ya.
Eh, gimana mau makan rame-rame?
Buburnya juga cuma dibelinya cuma satu.
Yaudah gini aja.
Kamu makan dulu buburnya.
Abah, Mama sama aku tetap di sini nemenin kamu ngobrol.
Abah sih ah. Apa sih ini semua?
Jadinya nyerangnya.
Jaga jarak aman, jaga jarak aman, jaga jarak pandang. Aduh, saya takut.
Bagus. Ya, kamu harus makan ya.